Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani berkomentar soal wacana pertemuan Megawati Soekarnoputri dengan Prabowo Subianto.
Puan hanya menjawab, "Insya Allah."
Saat ditemui usai memimpin rapat paripurna di gedung DPR Kamis siang, hanya menjawab singkat terkait isu itu.
Puan juga menjawab hal yang sama terkait apakah pertemuan itu telah terjadi.
Sebelumnya, Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri dikabarkan akan bertemu dengan Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Prabowo disebut-sebut ingin membentuk koalisi besar.